Sebuah mobil truk bermuatan puluhan ton minyak sawit terguling dan menabrak sebuah rumah warga di Jalan Trans Sulawesi, Kabupaten Pasangkayu, Sulawesi Barat.
Selain mengakibatkan kerusakan rumah warga, kecelakaan tunggal ini juga menyebabkan puluhan ton minyak tumpah di jalan.
Kecelakaan tunggal ini terjadi di Jalan Trans Sulawesi, Desa Karya Bersama, Kabupaten Pasangkayu pada Senin pagi tadi.
Truk bermuatan puluhan ton minyak sawit ini terguling akibat hilang kendali saat melaju dalam kecepatan tinggi hingga akhirnya menabrak rumah warga.
Mobil yang bergerak dari arah Mamuju, Sulawesi Barat ini rencananya akan menuju Palu, Sulawesi Tengah.
Selain mengakibatkan kerusakan pada rumah warga yang tertabrak truk, kecelakaan tunggal ini juga mengakibatkan puluhan ton minyak sawit tumpah di jalan.
Sempat terjadi kemacetan jalan sepanjang 1 km saat proses evakuasi badan truk dengan bantuan kendaraan berukuran lebih besar.
Belum diketahui secara pasti penyebab kecelakaan, tidak ada korban jiwa dalam peristiwa kecelakaan ini.
Namun sopir yang terluka sudah dibawa ke rumah sakit untuk mendapat perawatan medis.
Seorang pengemudi yang dicurigai dalam pengaruh alkohol menabrakkan mobilnya ke sebuah rumah di Michigan pada Minggu pagi waktu setempat.
Kepala Polisi Daerah Kalamazoo mengatakan kecelakaan terjadi sekitar pukul
7 pagi. Tidak ada korban jiwa akibat kejadian ini.
Terdapat dua orang di dalam mobil.
Pemilik kendaraan yang duduk di kursi penumpang ditemukan dalam keadaan tertidur.
Sementara pengemudi yang dicurigai dalam keadaan mabuk melarikan diri.
Kini otoritas setempat sedang melakukan pengejaran terhadap pengemudi.
Demikian CNN Indonesia Update.
Kali ini program CNN Indonesia News Report bersama Elvira Khairunisa akan kami lanjutkan.
Tetaplah bersama kami.